Sekarang apa yang sudah kamu lakukan?
Kamu udah bertindak apa?
Sekarang aku coba deketin dia.
Aku cari simpati dia.
Goblok sekali kamu. Ngapain kamu deketin dia?
Kamu langsung bertindak.
Kita ke mana-mana selalu berdua.
Dan kalau emang kamu punya perasaan untuk aku,
Tapi aku gak punya perasaan untuk kamu.
Aku gak mungkin bisa bersikap seperti dulu lagi, Man, ke kamu.
Aku pasti akan bersikap beda kepada kamu, Man.
Karena pasti aku akan ngerasa gak enak, Man, sama kamu.
Kok kamu malah pergi sih, Man?
Jangan-jangan apa yang kamu bilang tadi itu semua benar.
Apa emang iya kamu benar mencintai

Ya, dari awal aku ketemu Non juga aku udah sadar kalau aku ini pembantu dan Non itu majikan.
Dan nggak ada yang namanya perasaan cinta itu nggak ada kok.
Maksud aku bukan mau ngerendahin posisi kamu.
Tapi perasaan aku ke kamu. Enggak, Non, aku tahu.

aku mau melakuin posisi kamu man

Ya, dan emang gak ada perasaan cinta aku ke Non.
Man, tadi aku dengarnya Zahira loh, Man.
Salah dengar berarti.
Ya, tadi Bude.
Terus dia nanya, aku sebenarnya mencintai siapa ya?
Terus aku bilang, Amira.
Man, pas banget kan Man waktunya Amira juga ada di sini loh, Man.
Non, aku ke belakang ya.

Kamu yang sabar aja ya.
Aku doain kamu biar kamu bisa cepat-cepat jadian sama

Sebenarnya tadi maksud Arman itu apa sih?
Aku cuma dengar sedikit.

Ke Zaira kalau dia lagi ngobrol sama budenya.
Dan yang disebut-sebut adalah.

kemudian aku sempat khawatir banget kalau kamu kenapa napa

aku tadi itu sempat nggak sabar pengen cepet cepet nilai berna

Aku cuma gak rela ngeliat kamu sama Rizky.
Gue suka sama Mira.
Terus dia nanya.
Aku sebenarnya mencintai siapa ya?
Terus aku bilang.
Aku nggak mau mikir macam-macam.
Tapi apa semua ini mungkin?
Gak ada yang salah dengan anaknya.
Prabu Wijaya. Nggak ada yang salah.
Aku takut salah orang, Pak.
Aku ada beberapa.
Itu benar anaknya?
Kemarin aku sempat ketemu anaknya Prabu Wijaya.
Yang namanya Mesya.
Dia tuh kasar banget sama adiknya.
Ya, itu dia.
Adiknya kepalanya ditoyor-toyor.
Dan adiknya dikatain yang enggak.
Udah cari mangsa.
Takut salah orang, Pak.
Enggak, kamu gak salah orang.
Si Mesya itu.
Sangat benci sama adik tirinya.
Itu udah bener orangnya.
Sekarang apa yang sudah kamu lakukan?
Kamu udah bertindak apa?
Sekarang aku coba deketin dia.
Aku cari simpati dia.
Baru aku habisin.
Ngapain kamu deketin dia?
Kamu langsung bertindak.
Aku cari simpati dia.
Baru aku habisin.
Ngapain kamu deketin dia?
Kamu langsung bertindak.
Aku bunuh dia.
Bunuh dia, Tirta.
Tirta lihat muka Bapak.
Kamu anak Bapak.
Bukan anak banci.
Waalaikumsalam, Mas. Gimana kerjanya, Mas?
untuk ketemu sekolah
Ada apa?

Terus Mas ketemu sama dia.
Pas aku mau menemui Amira.
Ternyata dia bersama Prabu Wijaya.
Mereka berdua sangat dekat sekali.
Kalau aku gak kenal mereka.
Aku langsung menyangka mereka itu adalah bapak dan anak.
Terus Amira melakukan tos.
Sama Prabu Wijaya.
Padahal tos itu hanya milik aku sama Amira.
Aku sama Amira yang nyiptain tos itu.
Kenapa tas itu diberikan sama Prabu Wijaya?
Kalau sama orang lain aku rela.
Tapi kenapa harus dia?
Dia melupakan kita.
Dia melupakan aku.
Itu nggak mungkin, Mas.
Itu nggak mungkin.
Melupakan aku itu mungkin, Mas.
Tapi kalau kamu nggak mungkin.
Kamu nggak tahu, Mas.
Amira itu terus mencari kamu.
Dia tuh menganggap kalau kamu itu masih hidup.
Walaupun aku, Mas.
Aku marahin dia.
Tapi dia tetap mengungkit kalau kamu itu masih hidup.
Kalau seluruh dunia ini bisa melupakan kamu.
Dan kalau mungkin aku juga bisa melupai kamu, Mas.
Tapi Amira itu enggak.
Mas tuh tidak tergantikan di hatinya Amira.
Percaya sama aku.
Tapi itu sebelum Amira masuk rumah Prabu Wijaya.
Kamu nggak lihat tadi.
Kamu nggak lihat?
Sikapnya Prabu Wijaya begitu baik.
amirah mempelajari jatah